Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Ya, ada banyak unggas yang mati di sana ditemukan.
Dan ini dari hasil pemeriksaan memang unggas mati ini akibat virus flu burung.
Sejumlah warga di perkampungan Pemulung Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Minggu siang membersihkan kandang-kandang unggas.
Dengan membakar dan mengubur kandang setelah 20 unggas mati.
Pas pulang main dia udah ini begini-begini.
Pas itu terus saya mau kasih makan, udah mati.
Sementara itu, Kepala Seksi Peternakan Jakarta Selatan, Yuli Hapsari mengatakan,
Hasil uji laboratorium terhadap unggas-unggas yang mati tersebut.
Positif terjangkit virus flu burung.
Kronologisnya pada tanggal 16 Maret.
Itu ada laporan warga bahwa di sini ada kejadian kematian unggas.
Yang mulai beruntun terjadi 2 hari sebelumnya.
Tanggal 17 dapat hasil bahwa itu positif.
Terkait hal tersebut, pemerintah akan terus memantau dan melakukan sosialisasi.
Tentang penyakit flu burung agar tidak semakin meluas.